Kembali jika mendukung Joko Widodo. Munculnya Go Prabu menurut Cupli karena kekecewaan terhadap dukungan Golkar ke Jokowi Ma'ruf yang dinilai di luar rencana. Cupli menilai mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf dengan Wapres bukan dari Partai Golkar tidak menguntungkan bagi caleg-caleg yang bertarung di lapangan.
Dan menanggapi sikap beberapa kader Partai Golkar yang membentuk Go Prabu untuk mendukung pasangan calon Presiden Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Wakil Koordinator Bidang Pratama Golkar, Bambang Soesatyo menegaskan mereka bukan kader Partai Golkar.
Menurut Bambang Soesatyo yang juga merupakan Ketua DPR RI, Golkar tetap solid mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019. Ya kan kemarin Pertapis itu belum direnovasi
Ia menyarankan agar DPP bisa mengambil langkah-langkah jika dinilai sudah mengganggu partai.
Kembalikan kepada DPP. Perlu nggak sih dilakukan penertiban kedisiplinan? DPP yang bisa melakukan langkah-langkah. Disiplin itu bisa dilakukan kalau memang dia kader Partai Golkar. Dia terikat dengan sumpah, terikat dengan aturan yang ada di partai. Tapi kalau dia bukan kader Partai Golkar,